Saudara, ayah kandung Muhammad Rizky Rudiana alias Eki.
Kekasih Vina yang menjadi korban pembunuhan di Cirebon, Jawa Barat pada 2016 silam.
Ayah Eki yakni Iptu Rudiana menyebut selama 8 tahun dirinya tidak tinggal diam.
Dan berupaya untuk menangkap tiga pelaku yang masih buron.
Selama 8 tahun saya berupaya untuk sabar.
Dan saya mohon agar seluruh Indonesia bisa mendoakan anak saya.
Supaya tenang dan juga bisa mendoakan supaya pelakunya bisa segera terungkap.
Tahun berlalu, kasus pembunuhan terhadap Vina dan Eki.
Korban kekejaman geng motor 31 September Di tempat syutingnya Mas.
Silam belum mendapat keadilan seutuhnya.
Kini polisi kembali memburu tiga tersangka yang hingga kini masih menghirup udara bebas.
Peggy alias Perong, Andi, dan Dani, ketiganya merupakan warga desa Banjarwangunan.
Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon.
Ayah kandung Rizky Rudiana atau Eki, kekasih Vina,
Meminta masyarakat Indonesia tak berasal.
Asumsi dan dapat mendoakan agar tiga pelaku pembunuhan terhadap anaknya dapat segera ditangkap.
Ia pun menyatakan selama 8 tahun dirinya terus berupaya.
Dan bekerja sama dengan polisi untuk mengusut kasus ini.
Eki adalah anak kandung kami yang mana menjadi korban daripada kelompok-kelompok yang kejam.
Saya terus berupaya dan bekerja sama dengan Reskrim.
Terbukti beberapa kita kami amankan dan sisanya sedang kami perjuangkan untuk dilakukan pengungkapan.
Sekali lagi saya mohon kepada seluruh warga negara Indonesia agar jangan berasumsi.
Atau memberikan statement-statement yang akan mungkin lebih membuat.
Kami sakit.
Kami cukup yang mengalami.
Demi tuntasnya kasus pembunuhan Vina dan Eki,
Bareskrim Polri selaku pembina fungsi telah memberikan petunjuk dan arahan kepada Polda Jawa Barat.
Kepala Bagian Penerangan Umum Mabes Polri, Kombes Erdi Adrimulan Chaniago memastikan.
Saat ini, penyidik Polda Jabar masih mencari tiga buronan pembunuh Vina dan Eki.
Bareskrim Polri ya, selaku pembina fungsi atau satuan kerja pembina fungsi yang terkait dengan reserse.
Fungsi reserse ini telah melakukan atau memberikan petunjuk-petunjuk serta arahan.
Yang sering kita sebutkan sebagai jukrah terkait penyelidikan dan penyidikan yang sedang ditangani.
Oleh Polda Jawa Barat dalam kasus tersebut.
Tersebut. Setelah Polda Jabar merilis ciri-ciri ketiga pelaku yang buron,
Banyak kalangan menyebut jika salah satu dari tersangka berada di Jakarta.
Polda Metro Jaya pun menyebut siap berkoordinasi dengan Polda Jabar.
Untuk mencari buronan pembunuh kasus Vina di Jakarta.
Jadi pada prinsipnya Polda Metro Jaya siap membantu mencari.
Apabila mencari tersangka berdasarkan DPO yang diterima oleh Polda Metro Jaya.
Dari polda lain, dari polres lain di luar wilayah hukum Polres.
Di wilayah luar wilayah Polda Metro Jaya, Polda Metro Jaya siap membantu.
Sebelumnya, Polda Jabar menyebut salah satu hal yang menghambat penangkapan ketiga buron.
Dikarenakan tersangka lain sempat mencabut BAP.
Yang menyebut keterlibatan Peggy, Andi, dan Dhani.
Pengamat kepolisian ISES Bambang Rukminto menilai
Mandeknya suatu kasus dapat juga disebabkan oleh adanya intervensi di luar kepentingan hukum.
Ya, rata-rata ada intervensi-intervensi di luar kepentingan hukum.
Entah itu intervensi politik, intervensi ekonomi, dan intervensi atasan.
Hal hal seperti itu sering kali terjadi.
Makanya memang peran masyarakat dalam melakukan kontrol kepada kepolisian itu sangat penting.
Dan kepolisian kalau memang benar benar serius ingin menegakkan hukum dengan profesional.
Tentu mereka harus benar benar bekerja keras dengan mengungkap kasus itu dengan lebih cepat dan tuntas.
Dari 11 tersangka pada kasus ini, 8 di antaranya telah menjalani hukuman.
Yang mayoritas adalah vonis seumur hidup.
Keluarga Vina dan Eki menanti keseriusan aparat dalam menangkap pelaku.
Untuk bertanggung jawab dan mendapat hukuman yang setimpal.